Sejumlah warga mengepung dan menangkap pelaku pembacokan lima warga di area pasar wisata Pantai Pangandaran, Jawa Barat pada Kamis dini hari.
Pelaku yang diketahui bernama Karim, warga Banyumas, Jawa Tengah, akhirnya tewas setelah dilumpuhkan petugas dengan timah panas dan menjadi bulan-bulanan warga yang kesal dengan aksi pelaku yang mengamuk serta menyerang warga dengan golok.
Bukan hanya itu, pelaku juga membakar sejumlah kios di pasar wisata.
Akibat ulahnya, 5 warga termasuk seorang anak-anak menderita luka berat karena terkena sabetan golok.
Kontrakan di sana tuh ke sini dulu jalan, jalan lihat-lihat kondisi.
Katanya dia tuh belum pernah ke sini.
Lihat, tengah tengok, langsung balik lagi.
Balik lagi ke rumah, nggak lama kemudian 2 menit langsung dia bawa golok langsung hantam korban.
itu kemana pak dibawanya pak ke jendera jawa

Sementara itu, 5 korban yang terkena bacokan dibawa ke RSUD Pangandaran untuk mendapatkan perawatan.
Adapun jenazah pelaku pembacokan dan pembakaran yang diduga mengalami gangguan jiwa.
Akan dikembalikan ke kampung halamannya di Jawa Tengah untuk dimakamkan.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran, Jawa Barat.